Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Komisi Pendidikan DPR RI menerima audiensi perwakilan orang tua siswa.
Dan Komnas Perlindungan Anak terkait penerimaan peserta didik baru atau PPDB.
Mereka protes seleksi PPDB berdasarkan usia pada jalur zonasi.
Para orang tua siswa mengeluhkan seleksi PPDB yang dirasa memberatkan.
Apalagi seleksi yang berdasarkan usia.
Audiensi juga dihadiri beberapa siswa yang gagal lolos seleksi PPDB karena usia.
Ketua Komisi 10 Syaiful Huda merekomendasikan agar Peraturan Menteri.
Soal seleksi PPDB berdasarkan usia di DKI Jakarta dicabut.
Kemendikbud harus bertindak cepat agar persoalan ini cepat selesai.
Sebelum tahun ajaran baru yang dimulai Juli mendatang.
Data dari Komisi Perlindungan Anak Indonesia, terdapat 75 pengaduan pelaksanaan PPDB.
Di antaranya berasal dari warga DKI Jakarta.
Sementara Komnas Perlindungan Anak menyebutkan ada 1.200 pengaduan.
Terkait keberatan akan pelaksanaan PPDB.
Juga juknis Dinas Pendidikan DKI tidak sinkron dengan Permendikbud 44.
Tahun 2019. Ketika ada aturan yang tidak sesuai dengan undang-undang di atasnya.
Atau peraturan di atasnya, artinya wajib dibatalkan.
Karena itu kami merekomendasikan Kemendikbud mengambil sikap secepat-cepatnya.
Hari ini kalau bisa untuk berkoordinasi dengan Dinas Pendidikan DKI.
Membatalkan juklak juknis yang tidak sesuai dengan peraturan Kemendikbud.
Itu sudah ada 1.200-an yang melaporkan.
Dari 1.200 itu adalah anak-anak yang mau masuk SMP dan SMA.
Yang punya prestasi dan nilai akademik yang sangat luar biasa.
Dan sudah mengeluarkan dana besar dalam kerangka selama di rumah.
Stay at home itu dengan sekolah di rumah itu.
Prestasinya meningkat, nilai akademiknya meningkat.
Tetapi ketika masuk pada hari Rabu dan pengumuman pada hari Sabtu itu gagal semua.

jadi perhitungkan dari satu dua ratus an yang terlaporkan itu
Dari sekitar 332 ribu siswa pendaftar PPDB tahun ini,
Lebih dari 146 ribu siswa dari semua jenjang yang lolos jalur zonasi.
Maupun afirmasi saat ini telah melaporkan dirinya.
Sementara itu, siswa yang belum diterima masih bisa berjuang melalui jalur prestasi.
Salah satu pertimbangan melalui jalur ini selain nilai rapot adalah nilai akreditasi sekolah.
Kenapa menggunakan akreditasi?
Karena akreditasi ini juga di dalamnya menyangkut beberapa standar proses.
Standar penilaian yang ada, termasuk nilai.
Anak-anak. Jangan sampai nanti anak-anak dari sekolah A mendapat nilai yang lebih rendah.
Tentunya ternyata sulit mendapat nilai itu.
Ini juga yang supaya tidak ada yang diuntungkan dan tidak dirugikan.
Untuk mengakomodir tingginya minat masyarakat menyekolahkan anaknya ke sekolah negeri di Jakarta.
Maka Dinas Pendidikan DKI Jakarta membuka jalur zonasi Bina RW Sekolah.
Maka Dinas Pendidikan DKI Jakarta membuka jalur zonasi Bina RW Sekolah.
Yang rencananya akan dilaksanakan pada 4 Juli mendatang.
Jalur ini diperuntukkan bagi calon siswa yang tinggal dalam satu wilayah RW dengan sekolah.
Jalur ini akan menambah rombongan belajar di kelas di Jakarta dari 36 menjadi 40 siswa per kelas.
Sehingga tidak mengurangi kapasitas penerimaan siswa dari jalur lain.
Seperti jalur zonasi, afirmasi maupun prestasi yang telah dilaksanakan.
Tim Liputan, CNN Indonesia. Kisruh penerimaan peserta didik baru atau PPDB di DKI Jakarta terus berlanjut. Sistem zonasi yang disebut bertujuan untuk pemerataan pendidikan.
Setiap tahun memang selalu menuai kontroversi.
Hal tersebut mendorong sebagian pihak meminta Kemendikbud mengevaluasi PPDB tahun ini.
Mengingat banyaknya pihak yang keberatan dan membuat laporan.
Bagaimana seharusnya upaya untuk melakukan pemerataan pendidikan dilakukan di Indonesia?
Perlukah pemerintah melakukan evaluasi terhadap sistem zonasi dan pelaksanaan PPDB pada tahun ini?
Malam ini kita akan membahasnya dengan para narasumber yang sudah bergabung dari luar studio melalui sambungan Zoom.
Ada Indra Charismiadji, pengamat pendidikan.
Selamat malam Pak Indra.
Malam, Mbak Rifana.
Ada Pak Susanto, Ketua Komisi Perlindungan Anak Indonesia KPAI.
Selamat malam Pak Susanto.
Selamat malam, Mbak.
Dan ada juga Mas Satriawan Salim, Wasekjen Federasi Serikat Guru Indonesia.
Selamat malam, Mas Satriawan.
Selamat malam, Mbak Rifana.
Selamat malam Mas Indra, Mas Santo.
Langsung saja ke Pak Susanto.
Pak Susanto, sejauh ini KPAI kan mengatakan bahwa sudah menerima banyak sekali laporan ya.
Protes dari orang tua siswa terkait dengan proses PPDB ini.
Sampai sejauh ini, sampai hari ini sudah berapa yang masuk laporannya ke KPAI dan rata-rata fokusnya itu di mana?
Apakah dari usia, PPDB jalur usia atau zonasi atau seperti apa, Pak Susanto?
Memang kita menerima sejumlah.
Keluhan ya dan masyarakat yang masuk dengan berbagai model layanan yang kita berikan.
Ada di SMS, melalui WA, melalui form pengaduan berbasis online yang memang kita sudah sediakan.
Dan pengaduan yang masuk di KPAI sampai posisi 28 Juni itu memang ada 75 pengaduan ya.
Ada dari DKI, ada dari Timur.
Ada dari Banten, ada dari Lampung, kemudian ada Kalimantan Tengah, ada Sumatera Utara, bahkan juga dari Medan.
Jadi memang cukup variatif pengaduan yang masuk di kita.
Pertama ada pengaduan soal teknis, misalnya kesulitan mengakses ya dalam proses PPDB itu.
Yang kedua ada kesulitan misalnya.
Mengakses layanan karena beberapa kendala.
Kemudian terkait dengan kebijakan, terutama misalnya umur yang mengemuka adalah dalam konteks DKI.
Ada sebagian keberatan soal jalur prestasi dan lain sebagainya.
Ini memang cukup beragam yang masuk di KPI.
Tapi yang sangat dinamis dan kemudian muncul kontroversi luar biasa memang DKI ya.
Ini memang cukup mengemuka.
Di publik dan sekaligus sangat banyak masuk pengaduan itu ke KPI.
Ada sekitar 60%, 6,7% ya yang masuk di Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Karena memang pertama kalau dilihat dari sisi kebijakan DKI memang berbeda dengan Permendikbud.
44.
2019. Oke, Pak Susanto, Pak Susanto. Terkait dengan Batas misalnya. Pak Susanto.
Dibatasi maksimal 40%.
Sementara Permendikbud 44 2019.
Minimal 50%. Pak Susanto, Pak.
Susanto. Ya, Pak Susanto. Yang kedua soal usia ya.
Pak Susanto, saya harus potong dulu di situ.
Didahulukan dibandingkan aspek zonasi murninya.
Pak Santo, tadi Anda mengatakan bahwa yang paling banyak diprotes adalah PPDB jalur usia.
Dan itu terjadi di DKI Jakarta.
Karena tadi Anda katakan bahwa.
Ada perbedaan aturan yang diterapkan di Permendikbud PPDB.
Dengan yang diterapkan di Pemprov DKI Jakarta ataupun Disdik DKI Jakarta.
Apakah kemudian memang Disdik DKI Jakarta melakukan kelalaian di situ?
Kita sebenarnya kan bisa telah secara normatif ya.
Pertama, kita tentu KPI juga sudah melakukan review ya terhadap kebijakan DKI itu.
Kemudian KPI juga sudah memanggil kepala dinas dan wakil kepala.
Dinas beserta tim PPDB dan alhamdulillah juga hadir di KPAI sudah memberikan penjelasan ya.
Cukup utuh terkait beberapa hal layanan PPDB dan kebijakan PPDB khusus di DKI Jakarta.
Memang kalau dilihat dari sisi aspek kebijakan tidak ada kesesuaian.
Sekali lagi agak berbeda ya.
Beda antara ditentukan oleh Permendikbud 44 dengan apa yang telah dilakukan.
Oleh DKI.
Yang kedua, Dikbud sejatinya adalah Permendikbud ini kan zonasi ya.
Basisnya zonasi bukan umur sebagaimana di DKI.
Ya, saya kira memang kami juga sudah mendapatkan sejumlah penjelasan dari kepala dinas.
Tetapi rekomendasi kami di dalam pertemuan itu dan kami hari ini juga sudah mengirimkan surat kepada kepala dinas.
Agar lakukan evaluasi terhadap kebijakan tersebut.
Agar semua anak Indonesia, semua anak DKI ya bisa mengakses pendidikan seadil.
Ya, ya, oke. Saya mau langsung ke Pak Satriawan Salim.
Mas Satriawan Salim, Wasekjen FSGI, sebagai tenaga pengajar, tenaga pendidik, Anda melihat kebijakan PPDB jalur usia ini
Yang kemudian diprotes oleh orang tua murid, merugikan murid itu sendiri.
Bagaimana Anda melihat kebijakan ini?
Salah, harusnya tidak diterapkan berdasarkan usia anak anak yang kemudian usianya muda tapi berprestasi, kemudian mereka tidak bisa masuk begitu?
Ya, terima kasih Mbak.
Yang pertama, FSG itu sejak 2017 selalu mengawal ya pelaksanaan PPDB.
Bahkan kami juga membuka posko pengaduan di 2017.
Nah, kemudian memang perkembangan tentang PPDB ini di setiap tahun berubah-ubah ya.
Misalnya alokasi terkait dengan jarak atau zonasi.
Nah, dalam konteks kisruh sekarang di DKI ini, kami melihat memang ada ketidaksinkronan antara Juknis 501 itu dengan Permendikbud 44 tahun.
Nah, kemudian yang kedua, ya tadi Mas Santo sudah mengatakan ya, misalnya.
Ketidaksinkronan untuk mengaplikasikan pasal 25 ayat 1.
Di sana dijelaskan bahwa prioritas untuk zonasi itu apa untuk penerimaan peserta didik baru itu adalah jarak ya antara rumah dengan sekolah.
Tetapi ternyata pakai usia.
Nah, ini sebenarnya kejadian yang berulang dalam konteks ketidaksinkronan daerah ya.
Jadi di sini kami melihat tidak hanya DKI dan tidak hanya tahun ini saja, Mbak.
Tahun sebelumnya juga seperti itu.
Nah, yang terakhir, yang poin penting adalah kami juga mengkaji ini dan tadi juga kami ke DPR RI, ke Komisi 10.
Kalau FSGI dari awal konsisten untuk memberikan solusi adalah menambah kuota.
Ya kan, ini sebagai jalan tengah gitu.
Karena anak-anak kita yang tertolak gara-gara faktor usia yang di Permendikbud 25 ayat 1 tadi itu tidak ada.
Itu kan jumlahnya banyak gitu.
Tetapi anak-anak yang sudah diterima via zonasi juga.
Itu sudah 40-an ribu lebih, Mbak.
Makanya jalan tengahnya adalah perpanjang pendaftaran zonasi, masa pendaftaran, dan ditambah kuota rombongan belajar.
Ya tadi sudah diputuskan dan kami apresiasi itu.
Saya mau langsung ke Pak Indra.
Pak Indra, selain persoalan PPDB jalur usia sebetulnya yang dikeluhkan oleh orang tua murid, ini juga banyak beberapa masalah tadi sudah disebutkan oleh Mas Satriawan.
Bahwa PPDB ini selalu berubah dari satu menteri ke menteri lainnya.
Dan memang terjadi ketidak.
Sinkronan antara Permendikbud dengan kebijakan dari pemerintah daerah.
Memang harus dievaluasi secara menyeluruh, ada yang salah atau memang dari Kemendikbudnya harus kemudian mendampingi pemerintah-pemerintah daerah ataupun Kemendikbud di daerah ataupun distrik di daerah?
Jadi saya harus jelaskan dulu mungkin Mbak ya.
Kenapa ada kebijakan zonasi ini?
Kita akan melihatnya secara makro dulu.
Dan ini penting supaya masyarakat tahu.
Yang pertama, itu pendidikan kita adalah salah satu yang terendah di dunia.
Jadi kalau kita bicara mutunya buruk sekali.
Ini butuh peningkatan.
Nah, untuk bisa peningkatan tentunya harus ada perubahan.
Nah, salah satu yang dilihat adalah selama ini anak-anak yang pinter itu ngumpulnya di sekolah negeri favorit.
Sehingga tidak terjadi pemerataan di sana.
Dengan adanya zonasi, ini kita mau mengubah, pemerintah mengubah stigma kalau anak-anak pintar tuh harus ngumpulnya di sekolah negeri favorit.
Mau kita sebar setiap sekolah negeri itu harus menerima siapa saja.
Makanya kan ada jalur afirmasi, ada jalur zonasi, ada jalur prestasi.
Jadi harus nyoba.
Itu yang pertama filosofinya ke sana.
Yang kedua adalah kalau kita melihat.
Dengan selama ini masuk sekolah negeri itu berdasarkan nilai.
Berarti hanya anak-anak pintar saja yang bisa masuk sekolah negeri.
Bagaimana dengan anak-anak yang tidak punya biaya untuk ikut bimbel?
Untuk beli buku.
Nah, itu juga kayaknya kenapa banyak anak putus sekolah.
Sehingga usianya tua saja nggak bersekolah kan begitu.
Jadi kita melihat kondisi faktanya seperti itu.
Nah, sekarang pemerintah itu sudah membuat, mengubah konsep pola PPDB yang dulu model zaman saya dulu.
Kalau yang masuk sekolah negeri itu dilihat nilainya.
Itu sebuah hal yang positif.
Di DKI ditambah lagi ada memprioritaskan juga dari usia.
Ini juga satu hal yang positif.
Jadi memberikan kesempatan.
Bagi anak anak yang selama ini tidak diberikan akses untuk pendidikan.
Sekarang dibuka akses.
Nah, jadi kalau menurut saya bagi mereka yang ingin mencari prestasi.
Banyak kok pilihan sekolah-sekolah swasta yang sangat baik.
Ya, Mas Indra, tapi itu memang sisi positifnya.
Tadi ada yang mengatakan rugi.
Misalnya ikut bimbel kan gitu, prestasinya bagus.
Tapi nggak diterima di negeri.
Bahkan ini ironis.
Ya, Mas Indra, itu adalah sisi positif dari PPDB.
Mas Indra, itu adalah sisi positif dari PPDB.
Biarkan berikan yang anak-anak yang kurang mampu sekolah di sekolah negeri.
Oke, Mas Indra, itu adalah sisi positif PPDB.
Tapi PPDB setiap tahun selalu menimbulkan masalah yang diprotes oleh orang tua murid.
Seperti yang tadi saya sebutkan.
Apakah memang harus ada evaluasi menyeluruh terhadap sistem ini?
Kalau bicara sistem pendidikan Indonesia memang harus dievaluasi secara menyeluruh.
Oleh sebab itu kan ada wacana untuk segera mengubah revisi Undang Undang Statistik.
Dan ini bagian dari bagaimana proses seleksi peserta didik baru ini dilakukan.
Oke, nanti kita akan tanya bagaimana kemudian transparansi dari panitia PPDB.
Karena itu juga yang dikeluhkan oleh orang tua orang tua murid.
Saya akan tanya usai jeda CNN.
Indonesia Newscast segera kembali sesaat lagi.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber yang sudah bergabung melalui sambungan Zoom dari luar studio.
Ada Indra Karismiaji.
Dan ada Susanto, Ketua Komisi Perlindungan Anak Indonesia atau KPAI.
Dan juga Satriawan Salim, Wasekjen Federasi Serikat Guru Indonesia atau FSGI.
Saya akan ke Pak Susanto.
Pak Susanto, keluhan ataupun protes dari orang tua murid selain persoalan PPDB jalur usia itu ada soal mereka mempersoalkan bahwa transparansi.
Ataupun panitia PBB ini dinilai tidak transparan begitu.
Ini bagaimana Anda melihatnya?
Memang betul seperti itu ya?
Apa yang dikeluhkan oleh orang tua orang tua.
Murid? Ya, memang ada sejumlah keluhan ya masuk di kami.
Terkait dengan mempertanyakan transparansi di dalam proses PPDB.
Itu sejatinya tidak hanya satu titik daerah, tetapi ada sejumlah daerah lain.
Misalnya karena sulitnya diakses PPDB berbasis online itu, kemudian jangan-jangan ada yang melalui jalur lain.
Itu kadang-kadang memang ada.
Saya kira kita memang terus melakukan perbaikan sistem ya terkait dengan layanan pendidikan di Indonesia.
Kira cukup bisa difahami ya.
Masyarakat punya pemikiran seperti itu atau kekhawatiran seperti itu, saya kira bisa difahami.
Tetapi bahwa upaya kebijakan zonasi ini saya kira merupakan upaya transformasi yang
Dulu sebenarnya lebih cenderung segregatif ya.
Tadi Mas Indra juga sudah menyampaikan.
Sebenarnya cenderung disegregatif.
Ada kelompok unggulan dan ada sekolah-sekolah reguler dan biasa.
Ada sekolah-sekolah yang base.
Ada sekolah-sekolah yang untuk inputnya sangat beragam.
Sementara dengan adanya kebijakan zonasi saat ini sebenarnya lebih inklusif ya.
Karena banyak anak yang katakanlah baik pinter maupun tidak pinter.
Baik dekat maupun ada kemungkinan di luar ya.
Di luar zonasi.
Katakanlah anak berprestasi dari titik tertentu misalnya.
Kemudian bisa mengakses di suatu sekolah itu.
Sehingga memang lebih inklusif saya kira melihat.
Kita lihat dari kebijakan zonasi ini.
Tentu harus terus ada perbaikan.
Harus ada evaluasi secara terus menerus.
Agar semangat baik ini bisa benar-benar diakses oleh semua anak dengan berbagai kondisi. Oke, ya, Mas Indra.
Mas Indra, kenapa kemudian sampai ada distrust dari orang tua murid terhadap panitia PPDB yang dinilai tidak transparan?
Tadi Mas Susanto sudah mengatakan bahwa ada banyak laporan yang masuk ke KPAI.
Protes dari orang tua murid soal transparansi panitia PPDB.
Kenapa sampai ada distrust seperti ini, Mas Indra?
Kalau menurut saya itu karena.
Keinginan mereka memaksakan diri harus masuk di sekolah negeri.
Dan itu kan kita melihat dari gelombang penolakan PPDB yang sekarang.
Itu kebanyakan ngotot semua masuk sekolah negeri.
Padahal ada kajian dari Jerman yang sangat terkenal.
Negara yang mutu pendidikannya baik.
Itu adalah yang proporsi anak sekolah di sekolah swasta.
Itu lebih banyak daripada yang di negeri.
Nah, kalau kita bicara di pembangunan SDM unggul,
Kita harus melihat kajian-kajian yang seperti itu.
Itu kajian internasional ya.
Oke, Mas Indra.
Mas Indra, Anda katakan itu kajiannya di Jerman.
Sementara di Indonesia bagaimana dengan orang tua murid yang tingkat ekonominya itu rendah?
Dan mereka memang berharap bahwa bisa menyekolahkan anak anak mereka di sekolah negeri.
Karena sekolah swasta lebih mahal. Bagaimana itu?
Nah, justru itu yang zonasi filosofinya ke sana, Mbak.
Jadi bagaimana supaya anak-anak dengan ekonomi menengah ke bawah itu harusnya tidak boleh ditolak di sekolah negeri.
Karena mereka nggak punya dana untuk sekolah di sekolah swasta.
Jadi justru mereka yang mampu, yang tadi saya katakan.
Kita bayar bimbel puluhan juta, kok maksain ke sekolah yang gratis.
Kalau saya justru.
Justru gunakanlah kesempatan ini untuk mendidik putra putrinya.
Nak, kamu nggak usah memaksakan ke negeri.
Orang tuamu diberikan rezeki lebih.
Berikanlah tempat yang harusnya menjadi milik kamu.
Ke saudara-saudara kamu yang sekarang nggak bisa sekolah.
Kamu masuk sekolah swasta saja.
Sekolah swasta kamu bisa berprestasi di sana.
Orang tuamu juga mampu.
Berikanlah ini buat saudara-saudaramu yang butuh bantuan.
Itu akan membangun karakter anak.
Kebangsaannya juga akan muncul dengan baik.
Cinta sesama, cinta tanah air.
Dibanding pokoknya harus masuk sekolah negeri.
Itu malah buruk kalau menurut saya.
Ini kan kita bicara pembangunan karakter.
Sedang mendidik anak untuk menjadi manusia yang utuh.
Pak Indra, apakah kemudian yang ditolak ataupun mental
Pada saat mendaftar di proses PPDB itu.
Adalah mereka orang tua orang tua ataupun anak anak.
Ataupun murid yang orang tuanya tingkat ekonominya mampu.
Bagaimana dengan mereka yang tidak mampu?
Ataupun tingkat ekonominya itu rendah.
Itu juga banyak kemudian yang mereka mengeluhkan.
Bahwa mereka tidak bisa masuk begitu.
Nah, justru kalau saya malah akan berjuang.
Untuk mereka-mereka yang dari kelompok ekonomi.
Menengah ke bawah.
Yang tidak diberikan akses ke sekolah negeri.
Itu malah akan saya perjuangkan nanti.
Kan begitu. Kalau proses ini sudah selesai.
Ppdb sudah selesai.
Kalau sampai ada masih banyak anak-anak.
Yang tidak mampu ditolak di sekolah negeri.
Saya akan menghadap Pak Gubernur langsung.
Untuk minta kebijakan khusus.
Karena ini yang harus dibantu.
Saya mau tanya ke Mas Satriawan.
Mas Satriawan, tadi Pak Indra sudah mengatakan.
Bahwa banyak orang tua murid.
Yang tingkat ekonominya mampu.
Menginginkan ataupun ngotot anak anaknya masuk.
Ke sekolah negeri.
Apakah kemudian ada mindset memang sekolah negeri ini
Jauh lebih bagus dibandingkan dengan sekolah swasta.
Itu adalah mindset orang tua orang tua zaman dulu begitu?
Ya sebenarnya nggak sepenuhnya benar juga ya.
Bahwa kalangan yang tidak mampu.
Karena saya juga bergabung di grup orang tua.
Yang anak-anaknya tidak diterima ya.
Itu kan satu hal yang keliru memang.
Buktinya hari ini sudah diubah gitu kan.
Di DKI misalnya.
Bahwa yang menerima KJP pun.
Kabarnya ada yang tidak diterima.
Persoalan Mas Indra ke Anies itu konteksnya lain ya.
Tidak menyelesaikan persoalan yang orang tua sampaikan hari ini.
Kemudian yang ketiga.
Yang penting adalah.
Kalau mindset terhadap sekolah negeri.
Kenapa orang tua berlomba-lomba ke sekolah negeri?
Saat ini di Jakarta.
Setidaknya ada dua.
Saya melihat faktor pandemi.
Ada mungkin yang SD SMP-nya.
Waktu itu swasta.
Tapi karena faktor corona sekarang.
Ekonomi keluarga menjadi goncang.
Akhirnya pilihannya terakhir ke negeri.
Artinya yang tadinya mungkin.
Atau menengah, sekarang turun ekonominya.
Sehingga memilih sekolah negeri gratis.
Itu pilihan terbaik.
Demi pendidikan anak.
Persepsi yang kedua adalah.
Kenapa memilih negeri?
Seiring kualitas.
Sekolah-sekolah negeri itu makin membaik.
Nah, makanya ini melihat PPDB itu, Mbak.
Tidak bisa mikro.
Memang harus makro.
Tadi Mbak mengatakan.
Terkait dengan evaluasi.
FSGI memang dari awal.
Daerah-daerah itu mengevaluasi PPDB setiap tahun.
Di DKI ini kan sekarang.
Kenyataannya mereka tidak bisa.
Menampung minat orang tua.
Yang tinggi untuk sekolah-sekolah negeri.
Karena rombongan belajarnya terbatas.
Kejadian yang tiap tahun seperti ini.
Berarti Pemda harusnya membangun sekolah misalnya.
Walaupun nanti harus memperhitungkan.
Keberatan sekolah swasta.
Jangan sampai nanti.
Hingar-bingar membangun sekolah negeri.
Memperbanyak sekolah negeri.
Yang terdampak juga pada akhirnya.
Adalah sekolah swasta.
Walaupun saya yakin.
Ada sekolah swasta tertentu.
Yang tetap memiliki segmen.
Orang tua tertentu, Mbak.
Ya, saya kebetulan guru sekolah swasta.
Alhamdulillah di tempat kami juga.
Peminatnya masih tinggi.
Kami PPDB-nya sudah di bulan Februari.
Tidak bisa kita membahas secara apa namanya spesifik.
Karena PPDB ini terkait dengan kebijakan pendidikan lainnya.
Yang tadi itu misalnya membangun sekolah negeri.
Atau ada daerah misalnya, Mbak.
Di Jawa Tengah itu.
Yang di satu zonanya.
Mereka banyak sekolah negeri.
Itu kenapa itu Pak Satriawan?
Pemetaan di awal itu tidak dilakukan.
Harusnya kan di Permendikbud, Mbak.
Dinas Pendidikan atau Pemda mengevaluasi.
Tahun ini apa ya kekurangannya.
Kalau kekurangannya adalah
Mereka kekurangan kelas.
Seiring meningkatnya calon peserta didik.
Maka tahun depan berarti harus dipikirkan kan.
Agar mereka tertampung.
Kita tidak bisa melarang orang tua.
Ingin sekolah di sekolah negeri loh.
Fakta menunjukkan untuk Jakarta.
Tidak semuanya juga yang mampu.
Yang tidak mampu pun ternyata.
Tidak bisa masuk sekolah di dekat rumahnya.
Gara-gara usia tadi.
Makanya hari ini kami mengapresiasi.
Keputusan Dinas Pendidikan untuk memperpanjang.
Ya kan yang zonasi.
Dan yang kedua.
Untuk menambah kuota per kelas.
Atau perombal menjadi empat.
Saya pikir itu jalan tengah gitu.
Apalagi kita negara Pancasila.
Musyawarah dikedepankan gitu.
Itu sih, Mbak.
Nanti kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Dengan para narasumber usai jeda.
Tetaplah bersama kami. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.
Newscast dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber yang bergabung.
Luar studio karena waktu kita tidak banyak.
Saya mau ke Pak Susanto terlebih dahulu. Pak Susanto,
Tadi Anda sudah menyebutkan bahwa.
Sudah ada mediasi ataupun pembicaraan.
Dialog dengan Disdik DKI Jakarta.
Kemudian apakah sudah ada titik temu?
Dan saran dari KPI.
Supaya kemudian PPDB ini.
Tidak terus menerus.
Terulang merugikan orang tua murid.
Dan juga siswa.
Apa Pak solusinya?
untuk panggil yang terbuka
Yang saya sampaikan tadi, kita memang cukup dinamis ya di dalam proses diskusi saat itu.
Kami mendapatkan penjelasan, kemudian kami juga sudah menyampaikan beberapa masukan, termasuk juga pentingnya melakukan evaluasi.
Ini sebenarnya juga sudah saya sampaikan.
Sekaligus hari ini kita juga sudah sampaikan rekomendasi.
Tentu kita akan lihat ya dalam beberapa hari ke depan apakah memang telah ada perubahan signifikan dari kebijakan itu atau seperti apa.
Tentu kita akan nanti akan koordinasi.
Tetapi tentu kita harus kita lihat ya bahwa kebijakan zonasi ini sebenarnya akan memberikan satu hal penting di dalam penyelenggaraan pendidikan.
Satu, yang dulunya tidak terevaluasi menjadi terevaluasi.
Yang dulunya tidak terpetakan, ketersediaan sekolah itu menjadi terpetakan.
Beberapa kabupaten kota menjadi sadar bahwa oh ternyata di daerah saya kurang SMA ya, kurang SMK ya, dan lain sebagainya.
Ini tentu menjadi titik masuk bagi upaya penyediaan sekolah yang berkualitas.
Yang kedua, tentu ini juga akan menjadi pintu masuk untuk perbaikan SDM kita.
Banyak kalau misalnya ya, guru-guru yang
Katakanlah mengaji sekolah unggulan di era dulu.
Itu tentu jauh lebih mudah ya.
Bagaimana ketika saat ini terjadi perubahan kebijakan menjadi lebih inklusif siswanya.
Jadi yang tadi saya sampaikan, base input menjadi lebih beragam.
Ini tentu menjadi tantangan besar di SDM, terutama bagi guru.
Tidak mudah perubahan itu karena tentu akan menjadi perubahan budaya pembelajaran.
Perubahan di
Dalam proses memilih dan memilih metode dan pendekatan di dalam proses pembelajaran.
Itu tentu tidak mudah.
Dalam rentang tahun ke tahun guru mendapatkan anak anak yang memang hebat.
Inputnya kemudian dihadapkan dengan beragam input.
Ini tentu satu tantangan besar, saya kira.
Oke, artinya memang sistem PPDB ini sudah bagus begitu ya untuk pemerataan pendidikan.
Tapi memang harus ada evaluasi dan juga perbaikan-perbaikan di sistem tadi yang sudah.
Disampaikan ataupun disarankan oleh KPAI ya Pak Susanto.
Saya akan ke Pak Indra.
Pak Indra, apakah kemudian untuk khusus proses PPDB yang ricuh sekarang ini harus masa pendaftarannya diperpanjang?
Kemudian soal gangguan teknis nih harus dibuat, kemudian dibuat dicari alternatif untuk mengatur ritme mengakses situsnya, Pak.
Kalau secara teknis sih pastinya harus akan selalu tadi dievaluasi.
Tentunya selalu ada perbaikan.
Namanya implementasi pasti nggak ada yang sempurna ya.
Tapi menyambung apa yang disampaikan oleh Pak Susanto tadi, ini adalah momentum kita memang untuk mengevaluasi sistem pendidikan kita secara menyeluruh.
Saatnya kita itu memang membenahi sistem pendidikan kita.
PPDB ini adalah bagian kecil dari sistem pendidikan tersebut.
Jadi kita jangan melihatnya sepotong-sepotong.
Ini momentum kita, apalagi Pak Presiden mengatakan program kita bangun SDM unggul.
Kita mulai dari evaluasi semua program sudah berjalan, termasuk PPDB.
Kemudian menyusun blueprint, menyusun cetak biru pendidikan Indonesia.
Ke 2045 nanti akan seperti apa?
Salah satunya tadi pemetaan sekolah.
Kita butuh berapa sekolah sih?
Berapa yang negeri, berapa yang swasta.
Titiknya di mana?
Bagaimana nanti menempatkan anak-anak yang memang butuh bantuan secara ekonomi.
Mana yang bisa bergerak sendiri.
Itu harus dipetakan dan kita belum punya petanya saat ini.
Kita bersama untuk melakukan itu.
Ya, saya mau ke Pak Satriawan.
Pak Satriawan, terakhir saran Anda dari tenaga pengajar dan juga teman-teman.
Apa yang harus diperbaiki dari PPDB ini supaya tidak terulang kembali masalah-masalah klasik?
Terutama untuk yang tahun ini yang jalur usia itu yang dipersoalkan.
Yang pertama, Kemdikbud memang harus mensinergikan ya antara Permendikbud dengan juknis-juknis yang dibuat oleh daerah. Nah,
Puluh empat provinsi, kurang lebih 512 kota kabupaten.
Masing-masing dinas pendidikan daerah tersebut membuat juknis.
Ya artinya mereka harus mensinkronkan dengan Kemdikbud.
Kemdikbud juga jangan lepas tangan, harus proaktif juga gitu loh.
Yang kedua adalah hak anak yang harus diprioritaskan, ya kan.
Ketika mereka tidak bisa masuk karena faktor ada interpretasi lain dari juknis.
Ini kan harus diluruskan dari awal-awal.
Nah, ini juga keterlambatan juga.
Ini hampir setiap tahun terjadi, Mbak.
Ini udah 4 tahun masalahnya apa namanya teknis, sosialisasi yang kurang, orang tua tidak memahami apa filosofi misalnya terkait dengan zonasi itu, jarak, prestasi, dan seterusnya.
Tapi tidak bisa disalahkan karena ada sosialisasi yang mampet di situ.
Masa kita sudah 4 tahun Permendikbud, apa namanya, PPDB-nya masih gitu-gitu saja.
Nah, ini kan persoalan mendasar saya pikir.
Makanya evaluasi harus setiap tahun oleh PEM.
Pemda, dilaporkan ke Kemdikbud, lalu dibuat rencana tindak lanjutnya.
Apakah membuat sekolah baru atau rombel baru, ya kan, dan seterusnya gitu.
Oke, terima kasih Pak Satriawan.
Hak anak harus diprioritaskan, itu yang harus digarisbawahi.
Dan semoga Kemendikbud segera turun tangan mau mengevaluasi aturan proses penerimaan peserta didik baru.
Dan evaluasinya ini harus menyeluruh seperti yang tadi sudah disampaikan.
Ataupun disarankan oleh ketiga narasumber yang bergabung pada dialog malam hari ini. Sayang sekali Bapak.
Waktu kita sudah habis. Terima kasih atas waktunya pada CNN Indonesia Newscast malam hari ini.
Pemerintah Tiongkok kembali melockdown salah satu wilayahnya setelah ditemukan belasan kasus baru positif COVID-19.
Cnn Indonesia Newscast segera kembali usai jeda.